Bencana tanah longsor terjadi di 5 titik di Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Akibatnya akses menuju dua desa tertutup total oleh timbunan material tanah dan batuan.
Tanah longsor ini terjadi di jalur utama di Desa Bangun dan Bendoroto, Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Timbunan material tanah dan batuan dari tebing setinggi 15 meter menutup seluruh badan jalan.
Pada ruas Jalan Bangun Bendoroto ini terdapat 5 titik longsor.
Longsor terparah berada di dekat jembatan utama Bangun dengan panjang material longsor mencapai 25 meter dan ketinggian sekitar 2 meter.
Bencana tanah longsor terjadi setelah wilayah Kecamatan Munjungan diguyur hujan deras selama lebih dari 3 jam.
Longsornya ada kurang lebih 5 titik.
Longsor ini menghubungkan desa.
Bendoroto ke Desa Bangun.
Untuk membuka akses menuju dua desa Bangun dan Bendoroto, tim dari Polres Trenggalek, Satpol PP, Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD, dan masyarakat dikerahkan ke lokasi kejadian.
Selain itu, pemerintah setempat juga menerjunkan satu unit alat berat untuk menyingkirkan material longsor.
Kami koordinasi dengan Badan Penanggulangan Bencana Kabupaten.
Serta koordinasi dengan tim penanggulangan bencana dari Polres untuk minta bantuan alat berat serta bantuan tenaga dari Polres maupun dari Trenggalek.
BPBD Trenggalek juga mengerahkan mobil pemadam kebakaran untuk membersihkan jalan.
Proses pembersihan membutuhkan waktu lebih dari 5 jam akibat volume timbunan material longsor yang cukup banyak.
Akses menuju dua desa tersebut baru bisa dibuka untuk warga pada Senin sore.
Rencananya, proses
Pembersihan akan terus dilanjutkan pada hari Selasa di beberapa titik longsor yang lain.
Fadli Rahmawan, Trenggalek, Jawa Timur.